Maaf, saya itu perasaannya nggak enak, Lydia.
Saya mikirin Putri, saya takut Putri kenapa-napa.
Loh, emangnya sekarang Putri ada di mana, Bu?
Putri lagi kerja.
Sebentar ya, saya coba telepon Putri lagi.
Kenapa, Bu? Nggak bisa lagi ya?
Mendingan sekarang Bu Nawang datengin Putri aja ke tempat kerjanya.
Kan bisa tahu kalau Putri nggak kenapa-kenapa.
Iya, kamu benar Lydia. Ya udah, saya permisi ya.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu mau ngapain, Lex?
Aku belum selesai ngomong sama Nawang.
Kamu jangan manfaatin dia.
Siapa yang mau manfaatin dia?
Justru aku mau minta tolong sama Nawang.
Karena cuma dia satu-satunya yang bisa nolong aku sekarang untuk ngeluluhin hatinya Raymond.
Sementara pangeran kan kamu tahu, udah gak mau nolongin aku lagi sekarang.
Tapi aku penasaran deh.
Kenapa Nawang datang ke sini setelah kita ketemu sama Raymond tadi?
Kamu tenang aja.
Nawang nggak ada hubungannya sama sekali sama Raymond.
Aku tahu kenapa dia ke sini.
Tadi dia cerita sama aku.
kalau dia ngelamar ke aku aku gak mau
Di sini.
Jadi dia mau interview tadi itu.
Dan dia cerita juga.
Katanya sekarang anaknya udah kerja.
Kamu tahu kan itu?
Aku nggak tahu, aku.
Bukannya kamu pernah cerita.
Kalau anaknya udah gak kuliah lagi sekarang.
Katanya kamu gak peduli sama mereka.
Jadi nggak usah bahas mereka lagi.
Bu Nawang sepertinya khawatir banget sama Putri.
Apa aku coba telepon Rizky ya buat mastiin keadaan Putri?
Kamu mau telepon siapa itu?

Rizky juga gak bisa dihubungi.
Apa Rizky sekarang lagi sama Putri ya?
Tapi di mana mereka?
Cukup!
kedaulatimu asymptos merammet semua orang
Ah.
Gak apa-apa, Cit.
Kalian tuh kayak anak kecil, tau gak sih?
Kalian bikin malu.
Gak perlu jelasin apa-apa.
Semuanya udah jelas, Ki.
Kenapa sih kalian gak cegah mereka?
Kenapa malah kalian jadi bahan tontonan kayak gini?
Kalian gak punya hati tau gak?
Sekarang jelasin sama gue.
Kenapa kalian bertarung kayak gini?
Pertarungan kita belum selesai, Ki.
Jadi lo jangan suruh gue buat jauh-jauh dari usus goreng.
Dan jangan pikir lo itu udah dapetin usus goreng.
Jadi kalian bertarung karena gue?
Kalian pikir gue barang buat jadi bahan taruhan?
Gue kecewa banget sama lo.
Tapi ternyata enggak.
Dan lo batu bata.
Bener kan dugaan gue?
Gue gak mau lagi kenal sama lo berdua.

Putri. Eh,

Maksudnya Putri izin.
pertanyaan hal persis silipil franco di anturking
maksudnya putri izin keluar

Jadi ibu sudah tahu kalau Putri kerja di sini?
Kalau itu Putri udah cerita ke saya, Pak.
Ya, sebenarnya sih Putri itu shiftnya belum selesai.
Cuman tadi dia izin ke saya dan dia pergi buru buru.
Dan belum sempat saya tanya mau ke mana.
Kira-kira putrinya ke mana ya, Pak?
Sebenarnya saya juga bingung sih, Bu.
Ini pangeran tukeran shift sama karyawan yang lain.
Putri sama pangeran itu 11-12 ibu.
Jadi kalau yang satu bikin masalah,
Yang satu ikutan bikin masalah.
Apa kamu pergi sama pangeran?
Ibu jadi makin gak tenang mikirin kamu.
Pak, maaf, saya permisi dulu, saya mau telpon ya.
Oh iya, silakan. Saya tinggal dulu ya, Bu.
Iya, makasih, Pak.
Halo Pak Regar.
Pangeran tadi pagi-pagi sekali sudah pergi dari rumah saya.
Sampai sekarang sih belum sampai di kampus.
Pak Regar, saya juga bingung ini.
Saya nyari Putri, tapi Putri sampai sekarang nggak ada kabar.
Saya nggak tahu putrinya di mana, Pak.
Calm down. Bu Nawang tenang dulu ya.
Pak Regar hari ini ketemu Rizky nggak ya?
Karena saya udah dari tadi coba hubungin Rizky.
Tapi teleponnya nggak diangkat, Pak.
Rizky? Nggak tahu sih, Pak.
Pertama kuliah aja dia nggak ikut.
Sebentar, Bu Nawang.
Guys, ada yang lihat that flowers?
Kalau saya sih nggak lihat, Pak.
Tapi nggak tahu deh.
Tadi sih nggak kelihatan, Pak.
Lo dari tadi.
Thank you all. Oke.
Saya masih di sini, Pak Regar.
Begini, Bu Nawang.
Ternyata teman-temannya di kampus juga nggak ada yang lihat Pangeran, Rizky, Atta, ataupun Gio.
Pak Regar, Pak Regar nggak ngerasa aneh ya, Pak, ya?
Kenapa kebetulan anak-anak pada nggak ada?
Dan saya sendiri juga nggak bisa hubungin Putri sampai sekarang.
Lo juga sama, Ki.
Lo gak perlu jelasin apa-apa.
Gue gak ngerti kenapa kalian berdua ngelakuin ini.
Kalian bikin gue seneng.
Gue sama sekali gak suka dan gue kecewa sama kalian.

Udah Ran, lu gak usah maksain diri ikut gue sama Atta.
Gue kecewa sama lo. Gue pikir lo beda.
Ternyata lo sama aja.
Gue udah yakin lo pasti nyalahin gue, Put.